Petugas Samsat dibantu Satlantas Polres Jakarta Selatan menggelar razia pajak kendaraan di Jalan Arteri Pondok Indah.
Hasilnya sejumlah mobil mewah yang menunggak pembayaran pajak langsung ditindak.
Satu persatu kendaraan yang melaju di Jalan Arteri Pondok Indah diberhentikan untuk diperiksa kelengkapan suratnya.
Semua jenis kendaraan dirazia petugas tak terkecuali mobil mewah seperti Lamborghini, Mercedes-Benz, Audi, Jaguar, Alphard, dan Mazda.
Berbagai alasan yang diucapkan para pengendara untuk tidak ditindak, mulai dari mobil pinjaman hingga lupa membawa surat-surat.
Dan meskipun demikian, petugas tetap menindak para pengendara.
Bagi mereka yang belum membayar pajak, maka dibuat surat pernyataan bermatrai.
Di mana jika dalam waktu 5 hari tidak juga melunasi pajak, petugas akan mendatangi rumahnya.
Petugas menghimbau kepada para pengendara untuk segera membayar pajak kendaraan.
Karena ada dispensasi penghapusan denda sampai tanggal 15.
Itu tanpa kecuali kita semua mobil, ya, apalagi kalau ada mobil mewah yang diindikasi, ya, itu di tahun-tahun 18 habisnya.
Apalagi di tahun 2019, kemudian tahun 2020, itu kan sudah memang dekat sekali dengan perpanjangan STNK-nya. Ya.
Nah, jadi memang ini kawasan Pondok Indah ya cukup strategis ya.
Jalan lalu lintasnya juga cukup banyak ya.
Memang itulah salah satu, kita umum saja, tapi fokus kami kepada roda.